Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Juanda menghimbau sejumlah daerah di Jawa Timur.
Untuk mengantisipasi terjadinya bencana hidrometeorologi seperti banjir dan tanah longsor.
Hal ini disebabkan pergerakan La Nina di Samudra Pasifik cukup aktif.
Dan memicu terjadinya hujan dengan intensitas rendah hingga tinggi.
Melihat data perkembangan dinamika atmosfer laut pada bulan Oktober 2022.
BMKG Juanda memprediksi peningkatan curah hujan dengan intensitas rendah hingga tinggi ini.
Akan terjadi mulai bulan Oktober hingga November 2020 mendatang.
Warga di Jawa Timur dihimbau untuk membersihkan tata kelola air.
Secara terintegrasi dari hulu hingga hilir, termasuk menyesuaikan rencana tata tanam global.